Video hajatan yang digelar oleh seorang anggota DPRD Kabupaten Banyuwangi di Desa Kalibaru Wetan,
Kecamatan Kalibaru, Banyuwangi, Jawa Timur, viral di media sosial.
Dalam video berdurasi 5 dan 27 detik itu, para tamu tampak tidak menjaga jarak sosial.
Serta tidak mengenakan masker.
Acara yang berlangsung hingga malam hari tersebut juga menghadirkan pentas musik yang memicu kerumunan.
Tim Satgas Penanganan COVID-19 Kecamatan Kalibaru langsung mendatangi lokasi.
Dan meminta anggota DPRD itu untuk menghentikan kegiatan hajatan.
Selain itu, tim Satgas juga memberikan teguran keras.
Beberapa hari sebelumnya, petugas sudah meminta yang bersangkutan.
Untuk tidak memaksa menggelar pesta pernikahan di tengah PPKM level 3.
Dan 4. Jadi video yang di media sosial itu dibenarkan.
Itu.
Ketika acara walimahan.
Dan ya kami sempat menyayangkan beliau kenapa kok masih tetap dilaksanakan.
Kini kasus hajatan pesta pernikahan anggota DPRD dari Partai Persatuan Pembangunan tersebut.
Tengah diselidiki kepolisian.
Kami juga punya hak untuk meminta kepada Pak Bupati.
Pak. Bukan cuma Pak Bupati yang punya syarat, Pak. Kami juga punya.

TNI Polri meminta pesta pernikahan dihentikan.
Langsung disambut protes tuan rumah beserta tamu undangan.
Menurut tuan rumah dan kerabat,
Pesta pernikahan yang digelar Sabtu malam di Kelurahan Mambi, Kabupaten Mamasa ini.
Sudah sesuai protokol kesehatan.
Di antaranya kursi tamu undangan diletakkan berjarak.
Sementara bagi petugas resepsi melanggar aturan dan tidak memiliki
dan diperoleh ke pasukan
Setelah perdebatan panjang, tuan rumah akhirnya sepakat.
Satu persatu tamu undangan yang telah hadir meninggalkan lokasi pesta.
Hal tersebut tentu kami sudah komunikasikan dengan beliau, dengan Bapak Bupati.
Bapak Bupati menyampaikan kepada kami bahwa saya selaku Ketua Satgas tidak pernah memberi izin.
Untuk melakukan pelaksanaan kegiatan pernikahan yang sifatnya mengumpulkan orang banyak.
Pembubaran pesta pernikahan ini dilakukan petugas lantaran dianggap dapat menimbulkan terjadinya kerumunan.
Di tengah lonjakan kasus COVID-19.
Sejumlah pemuda yang tengah berkerumun ini kocar-kacir melarikan diri saat dibubarkan Satgas COVID-19.
Di kawasan Pasar Kemis, Kabupaten Tangerang, Banten, Minggu malam.
Dua pemuda tanpa masker yang sebelumnya kabur diberi sanksi push up 20 kali.
Selain itu, petugas memberi teguran keras kepada pemuda lainnya.
Yang melepaskan masker.
Satgas COVID-19 juga membubarkan sejumlah warga yang sedang makan di kios bakso.
Dan sebuah kafe yang masih menerima makan dan minum di tempat di atas pukul 9 malam.
Mereka diminta menutup tempat usahanya.
Masih banyak kerumunan, ya itu yang akan terus kami lakukan himbauan.
Sampai dengan nanti mereka sadar betul situasi seperti apa yang sedang mereka hadapi saat ini.
Usai membubarkan kerumunan di pinggir jalan,
Satgas COVID-19 melanjutkan operasi justisi ke dalam permukiman.
Untuk memantau kerumunan di dalam permukiman.
Tim Liputan, CNN Indonesia.